woh udah tuh
Ngapain di sini kena masuk lo?
Cie, mau nungguin Yayang ya.
yaudah kalau gitu gue duluan ya
Gua kebelet pipis.
Bah, ieu batu teh ti Gombong.
Tingali tah.
Ieu mah Cinangneng.
Eh, kebetulan neng, neng, neng.
Abah anterin ya.
Enggak ah, nggak usah, Abah.
Neng dijemput Mondi aja.
Ntar juga bentar lagi nyampe kok.
Eh, si Neng sudah lupa ya.
Tidak boleh bonceng-bonceng.
Sama si Kemot.
Ya udah, Neng berangkat pakai motor sendiri.
kasih dong kak
Makin ceria saja muka.
Dasi deh gagah eh.
Pagi-pagi semua masih pada senyum.
Kok dia cembetut gitu sih?
Iya, dari tadi teh.
Oh, mencekam suasana.
Lagian Abah sih maksa-maksa pengen nikah.
Pengen nikah udah tau Neng teh gak ngerestuin.
Loh, kok kamu sampai sekarang masih kayak gitu aja sih, Yang?
Izinin lah abahnya nikah.
Abah kan butuh pendamping hidup.
Butuh orang yang ngurusin Abah nantinya, ya kan?
Kamu malah belain Abah sih?
Yaudah kalau kamu mau ngomongin tentang itu soal Abah.
Silakan, aku pergi sendiri aja.
Enggak gitu, Yang. Ini justru bagus buat kita juga.
Kalau nanti Abah sampai punya istri baru.
Dia kan ke mana-mana pasti sama istrinya.
Kita berduaan aja ke mana-mana, ya kan?
Misah dari kita, ah, tidak bisa.
Maksudnya biar bisa double date kita nanti.
Jadi Abah sama istri Abah, saya sama Raya.
Tapi pergi tetap bareng.
Yang ada kita malah diracunin lagi sama ibu tiri aku.
Neng, jangan bicara seperti itu, Neng.
Rai, gak semua ibu tiri itu jahat.
Justru mungkin yang jahat kayak ibu tirinya Reva tuh ya cuma segelintir doang.
Tapi dia sosok yang sabar banget.
Dan aku yakin.
Dia pun juga bakal sayang banget sama calon anak tirinya nanti.
Ah, udah ah.
Kayak gini terus.
Berangkat aja deh.
Neng kok tidak pamit sama Abah?
Lupa.
Hati-hati, Neng. Neng.
Eh, tunggu dulu, Rey.
Nanti pulang dari sekolah.
Saya sama Raya mau pergi nonton Haikal tarung sama Tristan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wah, cinta teh.
Bikin orang jadi gila.
Bikin orang jadi liar.
Bikin orang jadi stres.
Tah, katingali stres.
Daripada jomblo, mencekam hidup, bro.
Ya, semalam pas.
Gak usah pikirin lah, Boy.
Ini juga udah mendingan kok dari semalam.
Udah, lo gak usah pikirin.
Ke kelas yuk.
Ya udah, lo duluan aja, nanti gue nyusul.
Ngapain di sini kena masuk loh.
Ya gue lagi mau nungguin Reva.
Ya udah kalau gitu gue duluan deh.
Gue kebelet pipis.
Diangkat ya sama Reva?
Lagi sih? Hmm? Cuma Oh.
Yaudah, kamu gak usah masuk sekolah.
Papi mau telepon kantor, bilang papi nggak akan masuk hari ini karena papi akan ajak kamu langsung ke dokter.
Enggak usah, pi.
Reva nih cuma butuh tidur.
Pasti juga ntar udah baikan kok.
Oke, tapi papi tetap tidak akan masuk kantor hari ini.
Papi akan nemenin kamu karena papi takut ada apa-apa dengan kamu.
Ini anak kayaknya lagi stres deh.
Apa dia lagi ada masalah sama Boy?
Mas, gini aja deh, Mas.
Lebih baik Mas tetap kerja, tetap masuk ke kantor.
Biar aku aja yang jagain Reva.
Aku tungguin Reva di rumah, di kamarnya Reva juga.
Gak usah, gak usah.
Gak usah, Mam.
Udah papi mendingan sama Mama Adriana pergi ngantor aja.
Reva cuma harus tidur aja pasti juga udah enakan kok abis itu.
Kalau kita semua pergi kerja, kamu di rumah, kita nggak tahu sejam 2 jam ke depan tuh kayak gimana.
Demam kamu bisa tambah tinggi atau kamu tambah kesakitan.
Siapa yang mau ngantarin kamu ke rumah sakit?
Udah deh, gak apa-apa, biar mama tungguin kamu ya di sini.
Mama Adriana benar, kamu istirahat, tapi Mama Adriana nggak perlu berangkat ke kantor.
Kalau ada apa-apa atau kamu merasa sakit dan mau ke dokter, kamu bisa minta tolong sama Mama Adriana, ya.
Asal jangan lo bikin gue kayak pembantu aja ya, Reva.
Papi pergi dulu sayang ya.
Mas titip ya.
Teman-teman, kalian tahu nggak kenapa Reva nggak masuk sekolah?
Kita semua nggak.

Tapi tadi sebelum masuk kelas kita coba telepon Reva semua kan, tapi handphonenya nggak aktif.
Nah itu dia, Mel. Reva tuh kayaknya menghindar dari gua. Gua telepon, handphonenya aktif. Tapi dia nggak angkat sama sekali.
Lo sih Boy, lagian jadi orang gak gentle banget sih.
Lo kenapa sih gak ada gitu, Lon?
Resmiin hubungan lo sama Reva. Kalau gini kan pasti Reva sedih banget, gak ada kejelasan.
Bebek gue sih bener juga tuh, Boy.
Iya, lu Yan. Meli ngomong apa juga bilang iya aja, lu bilang bener juga. Biar lo nggak diomelin kan sama Meli.
Ya nggak gitu juga, Kal.
Omongan bebep gue emang ada benernya, Kal.
Secara kan Boy ganteng nih, ya kan?
Ya walaupun gak beda jauh sama gua.
Dan kita semua kan tahu.
Mamanya Boy itu mau ngejodohin Boy sama Clara yang cantik banget.

Kita nggak boleh netting. Mendingan sekarang telepon Reva deh, kenapa dia nggak masuk sekolah.
Iya, kalau menurut gue sih karena emang Reva susah banget dihubungin.
Mendingan nanti pulang sekolah kita ke rumah Reva. Gimana?
Iya, gue juga takut Reva kenapa-napa.
Kalau enggak, kita rame-rame aja.
Kayaknya gue gak bisa deh.
Soalnya gue harus nemenin Haikal latihan.
Wah, itu penting banget, bro.
Lo emang harus temenin Haikal latihan terus.
Ya gue takutnya ilmu yang kemarin gue kasih ke Haikal tuh kurang.
Jadi boy itu emang harus lebih giat lagi ngajar si Haikal.
Ya kita semua kan tahu kalau Tristan itu orangnya licik.
Mungkin Alex punya rencana yang busuk.
Biar Haikal itu tuh gak menang.
Yaudah kalau gitu Boy, gue titip Haikal ya.
Tolong jagain dia.
Apa enggak ntar gini aja, abis Haikal tanding.
Lo ke rumah Reva, jengukin Reva.
Kira-kira dia kenapa gitu?
Udah, insya Allah ya.
Yaudah, kantin? Kantin yuk.
nanti aku nyusul aja